Informasi selanjutnya, Saudara, rapat pleno rekapitulasi hasil perhitungan suara KPU Provinsi Nusa Tenggara Barat pada Minggu dini hari diwarnai kericuhan.
Saksi parpol dan DPD memecahkan piring hingga menendang meja.
Lantaran plano C hasil pada puluhan TPS di Kecamatan Sekotong, Lombok Barat diubah menggunakan penghapus cair atau tip X, tanda paraf, dan catatan kejadian khusus dari panitia penyelenggara pemilu.
Ini bukan waktu permen, Pak Ketua. Ya.
Siapa yang kita tuntut? Siapa yang kita tuntut?
Kericuhan berawal dari sejumlah saksi partai politik dan DPD yang mempertanyakan dugaan kecurangan.
Di 79 TPS di Kecamatan Sekotong, Lombok Barat.
Mereka tak terima usai menemukan puluhan plano C hasil yang diubah dengan coretan penghapus cair atau tip X sehingga menimbulkan kecurigaan penggelembungan atau pengurangan perolehan suara.
Calon anggota DPD bahkan ada yang kehilangan lebih dari 100 suara akibat penghapusan menggunakan tip X di sejumlah TPS Kecamatan Sekotong, Lombok Barat.
Saksi Partai Gerindra yang sejak awal melapor ke
Bawaslu terkait dugaan kecurangan itu akan kembali melaporkan pihak yang diduga melakukan pencurian suara dengan cara menghapus perolehan suara.
Ikut proses pemilu biasa, kita lewat Bawaslu.
KPU Nusa Tenggara Barat tak menampik dalam proses penyandingan data C hasil dan D hasil di puluhan TPS.
Di Kecamatan Sekotong ditemukan banyak koreksi dengan tip X pada C hasil sehingga keasliannya diragukan.
Apalagi terdapat banyak perbedaan perolehan suara antara C hasil yang dihapus dengan yang sempat didokumentasikan para saksi di tingkat TPS.
Menemukan bahwa terdapat beberapa perbedaan data, perbedaan perolehan suara.
Dari yang diajukan oleh.
Beberapa saksi DPD tadi.
Sehingga kita dalam melakukan proses rekapitulasi.
Sebagaimana yang dimaksud dalam pasal 75 PKPU 5 tahun 2000.
Kita KPU Provinsi dapat melakukan pembetulan secara langsung dalam proses itu.
Dalam keputusan KPU nomor 66 tahun 2024, penggunaan penghapus cair atau Tip-Ex dimungkinkan pada C hasil.
Namun, harus ada paraf dan catatan kejadian khusus dari panitia.